Hanya untuk kesenangan.
Siapa kamu? Aku Trigalo. Trigalo. Hehehe. Ada apa, Tuan? Kayaknya ada kerjaan nih. Udah bete nih kelamaan nganggur. Aku ingin kalian
Menghancurkan perkampungan di mana Trigalon berada. Habisi pasukan Trigalon. Dan
ini seperti semut melawan gajah king
Mengerti kesedihanmu, Kotri. Tapi tak seharusnya hal itu membuatmu hancur. Kamu harus mengembalikan semangatmu lagi. Aku malu.
Tangsu. Karena aku telah gagal.
Menyelamatkan kampung itu. Gara-gara aku, banyak orang yang kehilangan.
Nyawa dan harta bendanya. Galon, kau jangan menyalahkan.
Yang menaruh harapan padamu. Jika kau patah
Dalam tubuhmu. Dan kamu masih punya Ki Buyut Banyu Biru.
Kekuatan untuk mengalahkan Kartalegawa dan pasukannya.

Tuhan bersama kita. Daripada hidup
Lebih baik kita mati mulia. Ya, betul. Ya.

Tahu. Tapi tidak ada alasan untuk mundur.
dia merupakan si dimana sekolah wajah
Sisakan satu orang pun juga. Habisi.
maksudnya memang mereka benar benar
Tidak datang menolongmu.
Galon pasti akan datang untuk menghancurkanmu, Kertalegawa.
Takut untuk membunuhmu, Ki. Aku ingin kau mati dengan cara yang paling menyakitkan.
Selama hidupmu, kau akan selalu diburu oleh rasa ketakutan.
Ketakutanmu sendiri pada Trigalon. Tidak! Aku tidak takut pada Trigalon. Aku tidak takut.
Tidak jauh dari sini.
Mimpi. Aku tidak akan melepaskan dia. Bye-bye. Ada apa, Den? Kamu cepat lepaskan.
Bertahanlah, ayah. Aku akan membawa ayah ke tabib.
Tidak usah, Denawa.
Tidak ada gunanya aku hidup lagi.
Kekuasaanku telah hancur, Danawa.
Kita akan membangun kekuasaan lagi.
Dan bahkan lebih besar dari bangsa Kuntala, Ayah.
Aku tidak punya.

Semuanya sudah hancur sia-sia.
Anak sialan itu.